Itu si botak yang tadi gebukin kita.
Oh iya tuh dia tuh.
Yakin, udah kita kejar aja yuk.
Wah, Om, kayaknya mereka masih dendam nih sama kita.
Mereka tuh sering gegara sama kita.
Aduh, panas banget ya, Bu.
Cuacanya panas.
Buku saya ketinggalan.
Bu Devi tunggu dulu bentar ya di halte.
Saya nggak lama kok, cuma sebentar ya.

Loh, Pak Amir?
Bu Devi ngapain di sini?
Dia katanya ada yang ketinggalan tadi.
Saya nungguin di sini paling bentaran doang sih, Pak, kayaknya.
Saya permisi ya, Bu. Saya takut ganggu Bu Devi.
Aduh, gimana ya?
Apa aku pergi aja ya?
Tapi kan gak enak ninggalin Bu Devi sendiri.
Aku harus panasin Chandra.
Pak, pak, pak, pak, pak.
Pak Amir, temenin saya di situ dong, Pak.
Soalnya Bu Dona tuh kayaknya masih lama deh, Pak.
Temennya saya apa ya?
Oh, ya udah, Bu.

Chandra, Chandra, Chandra, stop. Kamu gak malu apa?
Kamu tuh udah putus sama dia.
Terus kamu masih cemburu sama dia? Hah?
Gitu lah.
Udah kita jalan aja.
Lindungilah aku ya Allah.
Lindungilah hambamu dari godaan setan.
Chandra bener-bener udah gak peduli lagi sama aku.
Dia sama sekali nggak cemburu.
Lihat aku deket sama Pak Amir.
Bu Devi beneran mau saya temenin di sini?
Pak Amir emangnya buru-buru ya?
Enggak juga sih.
Dapet. Nggak ketinggalan lagi.
Kayaknya Pak Amir masih cinta ya sama Bu Devi.
Dan Bu Devi juga kayaknya mulai suka sama Pak Amir.
Biar Pak Amir buat Bu Devi aja gak apa-apa kok.
Lain kali Bu Devi jangan narik saya kayak tadi ya.
Gak enak kalau dilihat sama anak didik kita.
Ya, maaf ya Pak Amir.
Gak apa-apa, bukannya saya nggak suka.
Tapi kita bukan muhrim.
Ada baiknya sekarang kita jaga jarak aman dulu.
Saya senang kok Bu Devi masih mau berteman dengan saya.
Sekedar hanya silaturahmi sesama guru.
Ya, untuk saat ini kita nggak usah bicara cinta dulu.
Kalau jodoh biar Allah aja yang ngatur.
Yang penting saya sudah berusaha.
Dan sekarang sudah saatnya saya pasrah.
Aduh, saya jadi gak enak hati nih sama Pak Amir.
Gak apa-apa kok, Bu.
Biasa aja, santai aja kayak di pantai.
Ya udah kalau gitu.
Saya nggak bisa lama-lama ya, Bu, nemeninnya.
Soalnya saya takut Imron saya nggak kuat.
Takut iman saya nggak kuat.
Udah jelas banget nih.
Kalau memang Tante Rempong udah nyari pengganti gue buat Boy.
Tapi kalau dipikir-pikir ya.
Kenapa papanya Boy ngajak gue dan ngundang gue?
Gue tahu, gue tahu.
Gue ngerti. Karena papanya Boy itu baru sadar ternyata seorang Adriana itu benar-benar cantik.
Wanita banget, baik, pinter. Baru sadar kan ke mana aja kemarin Om Wirawan.
Tapi tunggu dulu. Kalau papanya Boy ngundang gue, itu artinya papanya Boy pasti nggak tahu.
Kalau gue ini sudah menikah.
Nah, nih kalau gitu berarti mamanya Boy belum cerita ke papanya Boy kalau gue ini udah menikah.
Dari situ aja udah kelihatan jelas banget.
Iya dong, kelihatan jelas kalau ternyata mamanya Boy itu masih sangat menyayangi gue.
Masih sangat mengharapkan gue untuk deket kembali dengan anaknya.
Cuma gengsi aja.
Tapi kalau ngomong langsung by phone, hah, udah ketebak banget deh, pasti gak diangkat teleponnya.
Temui Tante Rempong itu.
Temui Tante Rempong itu pakai sepatunya di mobil.
Jer, itu si botak yang tadi gebukin kita.
Oh iya tuh dia tuh.

Wah, Om, kayaknya mereka masih dendam nih sama kita.
Mereka tuh sering gegara sama kita.
Udah Yan, lu kagak usah takut.
Biar gue yang ngadepin dia.
Woi, turun lo.
Udah, Om, kita nggak perlu ngelawan.
Masih ada kesempatan buat kabur nih.
Woi, jangan kabur lu. Woi.
gak ada kesempatan buat kabur
Kalau kita itu harus menghindar dari kekerasan.
Lo tau gak mereka itu siapa?
Saya juga nggak tahu, Bang. Udah sabar aja.
Tante cantik, apa kabar?
Iya beneran. Astaga.
Kamu ngapain kok mendadak ada di dalam mobil tante sih?
Menyeramkan.
Aku nggak menyeramkan.
Justru aku sangat mencintai dan menyayangi Boy.
Sampai kapan pun tante cantik.
Beneran deh, aku gak bohong.
Segitu besarnya rasa cinta dan sayang.
Aku kepada Boy.
Aduh, Adriana, kamu tuh ya.
Bikin kaget tante.
Tante bisa serangan jantung ini.
Bisa mati di sini.
Ya, jangan gitu dong tante. Tante kan udah.
Ngertiin apaan?
Aku udah terlanjur sayang sama Boy, Tante.
Tante mau nerima aku lagi ya, Tante.
Tante cantik mau ya maafin aku.
Udah Adriana, kamu tuh wake up, bangun nih, tepok.
Udah jangan ngarep-ngarep Boy lagi, titik.
Udah selesai deh.
Mimpi aja kerjaannya.
Adriana, mendingan sekarang kamu turun. Turun.
Enggak. Turun, turun, turun, turun, turun, Aku nggak mau turun, Tante, sebelum Tante ngerestuin.